Kata kunci Abu Sayyaf menjadi salah satu trending topik di media sosial.
Hal ini berkaitan dengan diculiknya 10 awak kapal asal Indonesia oleh militan Abu Sayyaf.
Kabar ini disampaikan oleh pemerintah Filipina secara resmi pada tanggal 28 Maret lalu.
Kapal Brahma dan Anan 12 yang mengangkut 7.000 ton batu bara bertolak dari Banjarmasin menuju Filipina pada 15 Maret lalu.
Pemilik kapal pun sudah dihubungi oleh kelompok Abu Sayyaf agar menyiapkan tebusan untuk melepas awak kapal beserta kapal Anan 2.
Sementara kapal Brahma telah dilepas dan sudah di tangan otoritas Filipina. 10 warga Indonesia disandra kelompok teroris dari Filipina, Abu Sayyaf. Ya, keluarga berharap agar para ABK kapal yang disandera segera dibebaskan dalam
Keadaan selamat. Keluarga Wendy Rahadian, 29 tahun, salah satu anak buah kapal yang disandera kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan,
Bersedia membayar tebusan 14,2 miliar rupiah untuk pembebasan 11 awak dan satu kapten kapal.
Sementara itu keluarga Suryanto yang dikabarkan menjadi salah satu korban dari 10 awak kapal yang dibajak dan disandera kelompok Abu Sayyaf.
Masih menunggu kejelasan informasi dari perusahaan.
Sama halnya dengan keluarga Renaldi dari Makassar.
Keluarga korban ini tampak sedih dan.
Hanya bisa menunjukkan foto-foto Renaldi saat sedang berlayar di atas kapal.
Mereka hanya bisa memantau perkembangan keluarganya dari siaran televisi.
Keluarga Renaldi akhirnya dikunjungi Wali Kota Makassar, Muhammad Ramdhani.
Dhani langsung menyampaikan agar keluarga tetap berpikir positif dan percaya.
Kalau keluarga dan pemerintah terkait akan berusaha melakukan segala macam upaya.
Agar Renaldi bersama 9 orang WNI lainnya bisa dibebaskan.